Inilah rekaman video amatir memperlihatkan sejumlah warga berupaya mengevakuasi sepeda motor dari sungai pada Senin pagi.
Sebelumnya, sepeda motor yang dikendarai pemuda bernama Sainal ini masuk jurang sedalam 20 meter.
Usai melalui jalan yang tiba-tiba amblas.
Peristiwa naas ini terjadi di Jalan Poros Kunyi, Kecamatan Anreapi, Minggu malam.
Kondisi jalan yang labil usai diguyur hujan tiba-tiba amblas hingga membuat korban terjatuh.
Meski Zainal selamat setelah melompat dan berpegangan pada sisa beton di sisi jalan,
Ia harus merelakan sepeda motornya rusak parah.
Terus pas kita melintas sudah di tengah atau bagaimana?
Hampir di tengah nih, langsung longsor. Oh, langsung longsor.
Untuk mengantisipasi peristiwa serupa tidak terulang, warga bergotong royong memasang pagar dari bambu.
Diketahui jalan amblas sudah 3 kali terjadi di lokasi yang sama dalam 3 bulan terakhir.
Semakin menyempit justru malah kita tidak bisa lewat seandainya tidak ditaruh pengaman bambu sama masyarakat.
Sejumlah relawan dan anggota kepolisian Polres Mojokerto berupaya menurunkan sepeda motor yang tersangkut di pohon keres setinggi 3 meter.
Motor milik korban kemudian ditarik untuk diturunkan.
Pasca kecelakaan, kondisi pengendara sepeda motor dan rekannya mengalami luka-luka.
Kedua korban dibawa ke Rumah Sakit Sumber Gelagah.

Kecelakaan terjadi usai korban berwisata di kawasan Taman Hutan Raya Raden Suryo.
Sepeda motor mengalami gagal rem dan menabrak benteng pengaman dari sekam.
Tim Liputan CNN Indonesia.